Presiden Joko Widodo semprot pejabat pamer harta kekayaan.
Hal ini yang dilakukan anak petinggi pajak dan Kepala Bea Cukai Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang akhir-akhir ini menarik perhatian publik.
Menurut Presiden, wajar jika rakyat mengecam dan merasa kecewa terhadap
Perilaku beberapa birokrat dan keluarganya tersebut.
Karena memang hal itu dirasa tidaklah pantas.
Jangan pamer kekuasaan, jangan pamer kekayaan.
Lagi sampai dipajang-pajang di IG, di media sosial itu sebuah.
Kalau aparat birokrasi ya sangat sangat.